Pembajakan pesawat maskapai Egypt Air yang dipaksa mendarat di Larnaca, Siprus telah berakhir.
Dilaporkan pelaku pembajakan kini ditahan oleh pihak berwenang setempat.
Beberapa saat sebelum pembajak berhasil diamankan pihak berwenang.
Tampak penumpang dan kru penerbangan MS-181 meninggalkan pesawat.
Bahkan tampak satu orang berusaha melarikan diri melalui jendela kokpit pesawat. Είναι απευθείας εκεί από το αεροδρόμιο.
Dan kini semua kru serta penumpang dilaporkan selamat.
Sementara itu, menurut Presiden Siprus,
Anastasiades mengeluarkan pernyataan pada Selasa waktu setempat.
Bahwa pembajakan pesawat Egypt Air tidak terkait dengan terorisme.
Dalam konferensi pers yang digelar beberapa saat setelah insiden pembajakan pesawat Egypt Air,
Turut memuji cara pemerintah Siprus dalam menangani insiden yang terjadi.
Sebelumnya maskapai pesawat Egypt Air dipaksa mendarat.
Di Larnaca, Siprus setelah dibajak salah seorang penumpangnya.
Juru bicara Menteri Transportasi Siprus mengatakan,
Insiden ini tidak ada hubungannya dengan terorisme.
Pria yang membajak maskapai Egypt Air tersebut memiliki masalah rumah tangga.
Otoritas Mesir mengatakan.
Pembajak yang berdarah Mesir ini bernama Sheikh Aldin Mustafa.
Dan ia mengaku mengenakan ikat pinggang yang diisi bahan peledak.
Dan menurut otoritas Mesir,
Sebagian besar penumpang pesawat sudah dibebaskan.
Namun 7 kru pesawat dan 5 warga negara asing.
Pesawat Egypt Air bernomor penerbangan MS 181 tersebut.
Lepas landas dari Alexandria menuju Kairo, Mesir.
Dan hingga kini motif pembajakan pesawat masih belum jelas.